Kalau lo berani ganggu istri gua, gue telen lo tahu bulat.
Bulat. Gua bukan tahu bulat.
Bodo amat.
Udah. Kenapa sih ribut mulu?
Ayang Beb Markona, lu ngapain berdua sama Cilepuk Kebun?
Udah gitu bawa-bawa barang. Barang dari mana nih?
Oh, pasti ditraktir sama dia ya?
Bang Mongol juga mampu.
Terus aku kekep.
Dia nggak bisa ke mana-mana.
Nah, mau ke mana kau?
Sekarang udah ketangkap.
Makanya kalau dicari itu harus ada selalu.
Jangan menghilang macam toke aja.
Bagaimana sih ceritanya?
Itu kambing asli.
Kan aku baru datang sekarang.
Aku pikir kau beneran, gak taunya kambing asli.
Untung aku patah leher kau itu.
Bos Mbe, aku ada sesuatu rencana yang aku harus kerjakan.
Kita bareng-bareng untuk mendapatkan gelangan sultan.
Tapi perlu pengorbanan.
Pengorbanan bos harus dikorbankan.
Tapi nggak apa-apa lah.
Demi mendapatkan gelang sultan.
Itu dia rencananya.
Nanti aku taruh masukkan dalam lubang besar.
Bersama sarang tawon.
Terus tawonnya di dalam.
Kau membuat aku mati ya.
Ini aja.
Jangan emosi begitu.
Ingat udah tua.
Ntar koslet mati loh.
Sebenarnya kamu punya ide nggak sih?
Enggak ada, Bos.
Otak kamu di mana?
Botak gimana ya?
Kasih tahu nggak ya? Oh.
Ada otak aku.
Mau otak ya?
Otaknya sama sama gue.
Otak kamu.
Ayo, ayo, ayo.
Mau nyeruduk aku nih.
Kalian ngapain sih ikutin aku?
Jadi hapus lagi.
Kamu gak apa-apa kan, Sultan?
Jangan pegang Sultan.
Ini semua gara-gara kamu.
Lagian kalau aku deketin kamu, aku selalu apes.
Ih, kok salahin aku terus sih?
Lagian siapa juga yang mau deket-deket kamu?
Kan kita bukan muhrim.
Oh, jadi Sultan nggak mau deket-deket sama Aida ya?
Kalau sama Princess Santa gimana?
Astagfirullahaladzim.
Kalau tugas ini bukan dari Pak Ustadz.
Sultan ogah bertugas bareng kalian.
Ini nih semua gara-gara kamu ya.
Sultan jadi pergi tuh gara-gara kamu.
Pokoknya aku gak terima.
Aturan tuh aku yang jagain Neng Aida keliling-keliling kampung.
Masa aku disuruh bersihin musola?
Pokoknya aku mah tuh.
Tung, jangan kayak gitu, Tung.
Perbuatan tidak bagus.
Kalau sabar jidatnya lebar.
Wow, iya, kamu tuh harus sabar.
Jidat kamu udah lebar, udah jenong.
Ayo kaget.
Aduh.
Iya.
Kayak kasur.
Sembarangan aja, pala lu empuk.
Aduh, aduh, aduh.
Masa Bu MC anak putra bangsawan disuruh nyapu-nyapu kayak gini?
Bos, udahlah.
Kita nggak usah banyak ngeluh.
Lakuin aja dengan ikhlas.
Mau emang ditambah hukumannya sama Pak Kiai.
Udah deh, mending nyapu aja deh.
Kalau sapu ini bisa terbang kayak begini.
Go internasional udah ngerjain si musuh bubuyut.
Hah, siapa tuh?
Ya siapa lagi selain si bule?
Bah, dan Boim go internasional melempar telur busuk ke mukanya.
Bagus juga sih.
Kalau tiba-tiba telur busuknya kenapa Kiai?
Ya nggak mungkin lah.
Karena lemparannya Boim udah tidak diragukan di tiga planet.
Kan Boim cuma
Udah Gi, kamu lanjutin nyapu.
Kekasih pujaan hati gua tuh mantan.
Mudah-mudahan sih bisa CLBK lagi gue sama dia.
Ayo taruh dulu ya.
Lagi bawa belanjaan kayaknya berat amat sih, Neng.
Lagi disuruh sama Pak Kiai.
Disuruh Pak Kiai.
Ngomong-ngomong mendingan Bang Ocit aja yang bawa.
Nanti tangannya jadi kaku.
Enggak usah.
Nanti ada masalah.
Paling masalah itu kan si Moncrot.
Jangan takut sama dia, Mak.
Kalau ada di sini, emplep.
Kalau nggak hajar.
Laki yang lain.
Ngapain lu ganggu-ganggu istri gua?
Lu kagak tahu.
Ini Markona lagi bawa belanjaan berat.
Supaya tangannya jangan kaku.
Lu tuh gak tahu diri.
Ini istri orang.
Dosa tau lo ganggu dia.
Sekali lagi gue peringatin sama lo ya.
Kalau lo berani ganggu istri gua.
Gue telen lo, tahu bulat.
Gua bukan tahu bulat.
Kenapa sih ribut mulu?
Lu ngapain berdua sama Cilepuk kebun?
Udah gitu bawa-bawa barang.
Barang dari mana nih?
Oh, pasti ditraktir sama dia ya?
Bang Mongol juga mampu.
Recet banget lo.
Jangan suuzon mulu kerjaannya.
Ini ayah disuruh Pak Kiai belanja buat santunan.
Pasti si burung emprit ini udah beliin barang-barang lo ini kan?
Gak mungkin Kiai belanja barang banyak begini.
Buat apa dia?
Abah bisa-bisanya nuduh.
Ini Pak Kiai mau bikin santunan buat anak yatim dan duafa begitu.
Gue harus jadi panitia.
Pasti uangnya gede di santunan nih.
Gua kudu jadi panitia juga nih.
Bener-bener ya ini laki-laki ya.
Bang Ocit katanya tadi mau jadi panitia santunan.
Kok jadi balik lagi?
Ayang Markona, Oce tak tega melihat dirimu.